Hari ini saya memenuhi panggilan dalam rangka saksi ya, dalam rangka saksi.
Karena penyidiknya ramah.
Kami akan terus.
Mengikuti proses hukum ini.
Berapa pertanyaan tadi, Pak?
Ada 17 pertanyaan.
Seputar apa aja, Pak?
Teman-teman media ditanyakan.
Terima kasih ya teman-teman sekalian.